Bisa di penjara? Bukannya Bapak kerja sama Prabu Wijaya?
Jangan kamu sebut nama panggilan.
Hianat busuk itu di depan Bapak. Kamu tahu, Bapak dipenjara gara-gara
Wijaya. Prabu Wijaya memenjara. Enggak, Mira. Yang penting kamu sudah sadar.
Mira. Pokoknya kamu jangan pikirin.
Macam-macam ya. Dan ngapain sih kamu di sini? Lebih baik kamu pergi.
Dari sini. Sekarang juga saya
Di sini. Dan bukannya saya terlalu memikirkan Amira. Kalau saya harus khawatir, saya justru
Khawatir sama diri saya sendiri. Karena kamu
Wisnu itu sudah.
Menuduh saya mencelakai.
Saya tidak mau nama baik.
Saya tercemar. Saya senang. Amira sekarang sudah sadar.
Jadi uang yang dijanjikan Pak Prabowo.
Wijaya buat saya kan? Banyak.
Sekali, Pak. Ya, Pak Prabu.
Jumlahnya menjadi dua kali lipat.
Wijaya benar-benar baik, Pak. Tapi sebagai ganti
Kasus Anda tidak akan kami tindak lanjuti.
Saya protes, Pak. Saya nggak melakukan.
Dasar anak nggak tahu diri kamu.
Kenapa kamu baru datang? Hah?
Kenapa kamu baru datang?
Masalahnya aku baru tahu Bapak di penjara.
Kalau aku tahu dari awal, aku udah ke sini, Pak.
Lagian Bapak kenapa ini bisa di penjara?
Bukannya Bapak kerja sama Prabu Wijaya, orang yang sangat berkuasa itu?
Jangan kamu sebut nama pengkhianat busuk itu di depan Bapak.
Bapak dipenjara gara-gara siapa?
Gara-gara Prabu Wijaya.
Prabu Wijaya memenjarakan Bapak.
Awalnya Bapak sama Prabu Wijaya sama-sama di penjara.
Kemudian Prabu Wijaya minta Bapak untuk pasang badan.
Supaya dia bisa bebas dari tempat ini.
Dan Prabu Wijaya janji sama Bapak, Bapak juga akan dibebaskan.
Tapi semuanya omong kosong.
Dia lepas tangan.
Dan Bapak tidak ditahan tempat ini.
Bisa kamu bayangkan berapa tahun Bapak di penjara?
Tahun, Tirta.
delapan belas tahun pak
Papa sama dia bunuh orang.
Kamu gak usah ngungkit-ngungkit soal itu lagi, Tirta.
Harusnya Bapak bilang yang sebenarnya kalau Bapak cuma jadi korban.
Tirta, Bapak udah mengusahakan itu, tapi Bapak nggak punya bukti.
Keterlaluan keparat orang itu.
Selama ini Bapak udah mengabdi dan setia sama dia, kenapa balasannya seperti ini, Pak?
Bapak benar-benar sakit hati, Tirta.
Dan Bapak tidak akan mendiamkan ini.
Bapak harus membalas dendam dia walaupun Bapak sampai mati.
Tirta, bantu Bapak untuk menghancurkan Prabu Wijaya sampai sehancur-hancurnya.
Aku gak akan melepasin dia.
Kalau perlu aku akan hancurkan semua yang ada kaitannya sama dia.
Ada satu cara untuk menghancurkan Prabu Wijaya.
Prabu Wijaya punya dua anak perempuan.
Kamu dekati anak bungsunya, kamu hancurkan Prabu Wijaya melalui dia.
Tirta anak Bapak.
Amira, pokoknya kamu jangan pernah percaya omongannya Prabu Wijaya ya.
Ibu juga tadi sempat kaget, Nak, dia bicara seperti itu.
Kalau saja itu bukan Prabu Wijaya, ibu pasti menganggap kalau orang itu baik hati dan peduli.
Tapi ini tuh Prabu Wijaya, Amira. Manusia kejam, manusia keji.
Kamu jangan percaya sama dia ya, Nak.
Ibu takutnya ini perangkap dia untuk menjebak kita lagi, untuk membuat kita lagi menderita.
Tapi aku bisa ngerasain semua kata-kata Pak Prabu itu sangat tulus.
Kamu mau dengarkan kata-kata ibu, Amira?
Iya, Bu Amira ngerti.
Amira, kamu kenapa, Nak? Kenapa? Kenapa kepala kamu, Nak? Sakit?
Amira cuma pusing dikit aja kok, Bu.
Iya, lebih baik kamu istirahat dulu ya, Nak. Kamu kan baru sadar. Jadi kamu jangan dulu banyak bergerak ya.
Ibu panggilin dokter ya, Nak.
Gak usah, Bu. Cuma pusing dikit kok. Mungkin gara-gara Mira baru sadar.
Amira, kalau pusingnya berkepanjangan, kamu bilang sama ibu ya, Nak. Ibu takut terjadi apa-apa sama kamu, Amira.
Tadi dokter bilang kalau kamu tidak bisa melewati malam ini, kamu tidak akan tertolong lagi, Nak.
Tapi alhamdulillah, alhamdulillah ya Amira. Ini semuanya mukjizat dari Allah.
Ayahmu ada di dalam, lagi berdoa buat kamu.
Mimpi itu, aku ingat. Mimpi itu yang menarik aku kembali dan membuat aku bisa buka mata.
Doa dari ayah.
Karena aku mendengar doa dari ayah, makanya aku bisa sadar kembali.
Semua doa dari ayahku.
Amira mimpi ayah ngaji.
Dan itu yang bikin Mira sadar, Bu.
Tapi kenapa saat itu
Gambaran ayah di mimpiku adalah.
Adalah Pak Prabu.
Aku nggak bisa cerita hal ini ke ibu.
Ibu bisa sangat marah sama aku nanti.
Tadi kan aku sempat minta Mas Iksan.
Untuk menemui Amira.
Amira pasti dengar, Mas.
Pasti doa Mas Iksan yang didengar sama Amira.
Gue kenapa?
Sebaiknya aku jangan katakan apa-apa dulu pada Amira.
Lebih baik aku cari Mas Iksan dulu.
Ke mana ya dia?
Kenapa tetap dia nggak muncul juga?
Kamu sebaiknya istirahat dulu ya.
Jangan pikirin yang macam-macam.
Tadi dokter bilang.
Katanya kamu sudah bisa dipindahin di ruang rawat.